Apakah juga ini kemudian akan menjadi warning atau alarm buat global, Pak Ridin Pardede?
Ini sebetulnya sudah ada arah ke sana kan.
Waktu itu kan komplain terhadap Swiss.
Makanya disebutkan waktu itu tax amnesty di Italy kan.
Waktu itu yang terjadi mereka sudah dapat data dulu bagaimana paper-paper company di Swiss.
Dan juga pemerintah Amerika juga waktu itu kan mentret.
Artinya pemerintah Swiss dan juga Swiss waktu itu bahwa kalian harus buka data ini.
Dan arahnya memang begitu.
Makanya tahun 2018, by Januari 2018, ini kan akan terbuka semua nanti.
Nggak ada lagi yang tertutup transaksi di bank.
Tidak ada tuh yang namanya Cook Island, Virgin Island.
Meskipun itu ada, uangnya kan di bank ini semua.
Jadi nanti ini yang menurut saya kemampuan analytical dari teman-teman di pajak ini.
Ini harus di beef up ini, harus diperbaiki ini supaya nanti.
Nggak hanya pakai kartu kredit sama sosial media.
Ini akan sangat luar biasa.
Kemampuan intelijen, kemampuan ininya mereka itu perlu.
Ini nanti data yang demikian banyak ini, bagaimana mengolahnya ini.
Supaya dapat kepada kesimpulan.
Bahwa ini kesimpulannya akan ini adalah transaksi yang benar.
Ini transaksi yang salah.
Jangan campur-campur nanti, karena kalau campur-campur itu meng-create chaos.
Ya kan terjadi kepanikan kalau dia nggak bisa menganalisa dengan benar.
Tapi kalau inilah waktunya, saya pikir dalam tempo beberapa tahun ini.
Satu tahun ke depan ini, 1,5 tahun ke depan.
Kita harus menaikkan kemampuan kita nih untuk melakukan analisa terhadap data yang begitu banyak ini.
Dan itu berguna.
Ya, Bu Yanti bagaimana?
Saya tadi tanya gimana caranya supaya.
Pasti masalah keuangan tadi ya.
Yang disampaikan bahwa investasi ke dalam atau melakukan suatu bisnis di dalam negeri itu kan.
Dikatakan tidak ada kepastian hukumnya dan lain sebagainya.
Sehingga tidak bisa menaikkan iklim ekonomi yang baik.
Itu kan yang harus diperbaiki, tentu itu adalah ranahnya hukum ekonomi.
Tetapi berkaitan dengan pencucian uang, karena pencucian uang dikatakan juga crime.
Apa criminal industry ya, dikatakan criminal industry ya.
Jadi kejahatan industri ekonomi gitu ya.
Ini juga sangat penting.
Jadi yang penting lagi adalah tadi.
Bank secrecy. Jadi kerahasiaan bank.
Jadi saya tadi menangkapnya justru rahasia itu rahasia atas kepemilikan siapa uang-uang ini.
Ini yang harus transparan.
Jadi kalau memang uangnya banyak di bank ya tidak apa-apa.
Sepanjang uang itu adalah uang halal.
Kan diketahui orangnya juga tidak apa-apa.
Namanya yang dilakukan oleh mereka adalah uang banyak masuk ke bank.
Uang seseorang tapi orang itu tidak mau diketahui namanya.
Maka data-data orang-orang terkaya, orang-orang itu kan bagi mereka sebetulnya sesuatu yang.
Mestinya kalau memang itu betul itu harus kita apresiasi.
Mereka berani dikeluarkan datanya bahwa mereka terkaya, mereka ada namanya.
Itu berarti seharusnya sudah diketahui bahwa mereka itu betul semuanya.
Kecuali uangnya banyak tetapi tidak jelas siapa kepemilikannya.
Di situlah letaknya suspicious transaction tadi.
Bahwa dalam hal transaksi transaksi itu jangan ada transaksi transaksi yang tidak benar.
Tadi yang transaksi yang mencurigakan, transaksi yang berasal dari hasil kejahatan.
Yang pada akhirnya pasti berdampak pada tidak ada pembayaran atau kepatuhan pada pajak.
Ini juga penting atau juga begini, mungkin begini juga Pak.
Memang transaksinya betul, uangnya uang usaha yang benar.
Tetapi ketika mau bayar pajaklah mulai terjadi kejahatannya di situ adalah menurunkan kewajiban pajak mereka.
Ini yang saya katakan di dalam kejahatan pajak adalah karena dia tidak.
Dia mengelak dari kewajiban yang seharusnya dia turunkan sehingga sedemikian rupa.
Padahal tadinya mereka adalah usaha yang benar.
Hanya ketika kewajiban pajaknya tidak terpenuhi.
Dia sudah masuk kriteria melakukan suatu pengelakan pajak.
Nah, di situ akan bermuara juga pada pencucian uang.
Pak Pardede.
Panama Papers ini akan matters nggak buat Indonesia?
Ada nggak nama-nama yang kemudian kita bisa telusuri dan kemudian ini pasti akan kena batunya?
Kita nggak tahu.
Itu yang saya katakan tadi.
Ini adalah data yang masih raw.

Nah, itu yang saya katakan tadi, teman-teman memang otoritas yang berkewajiban untuk ini.
Untuk mempelajari ini dan dia harus jauh lebih canggih.
Dia harus menaikkan kemampuan dia untuk bisa menganalisa data ini.
Ini data awal sudah bagus.
Dan data ini harus diolah.
Ya harus diolah.
Diteliti dengan baik.
Dalam proses ini bisa nggak kemudian ketika saya
Khawatir misalnya nama saya sudah tercantum dan mungkin saya punya hubungan sama Fonseca ini.
Dan kemudian saya melakukan pembersihan-pembersihan dalam jangka waktu tertentu.
Datanya kan sudah ada.
Kemudian angkanya sudah ada di situ.
Dia harus memberikan penjelasan nanti.
Misalkan yang dicurigai ini orang X itu.
Ya dia harus memberikan penjelasan, ditelusuri lagi.
Dari mana dari dulu penghasilan dia?
Kok bisa kekayaanmu sekian?
Terus di sana ada kekayaan tambahan lagi.
Kan sebetulnya ini semua sangat masuk akal.
Sangat rasional bisa dilihat itu.
Nggak ada yang tiba-tiba.
Nah, tapi dalam jangka.
Ini kan Pak Pardede katakan bahwa ini adalah data mentah.
Data harus diolah.
Prosesnya saya nggak tahu berapa lama.
In the meantime, apakah mungkin ada proses pembersihan begitu?
sehingga akhirnya nggak ada yang menanggung
nggak ada yang menanggung
nggak ada yang menanggung
Kemudian.
nggak ada yang menanggung
sehingga akhirnya nggak ada tuh uangnya
saya nggak tahu
Sebetulnya kan yang kita lihat.
Beberapa hari terakhir ini.
Berapa uangnya kita nggak tahu juga ini.
Dan apa yang kemudian menjadi. Kita.
Belum tahu di balik nama.
Kardusnya juga agak jelek.
Tahu kan.
Ini yang saya katakan ini masih data awal.
Data yang masih raw.
Ya patut kalau ini diolah.
Harus ditelusuri lagi.
Dan diam-diam aja.
dan diam diam aja kita
ini direkturat general pajak yang menjadi front runner
ini direkturat general pajak yang menjadi front runner
Ya, mestinya mereka.
Nah, itu yang saya katakan tadi.
Kita harus tingkatkan kemampuan dalam hal seperti ini.
Jadi kalau dalam hukum pidana ya.
Oke lah kalau yang sebagian besar memang itu uang bersih.
Ya sudah, tidak apa-apa.
Tapi kalau berkaitan dengan money launderingnya tadi.
Ini memang betul.
Kita harus cepat-cepat.
Saya setuju sekali.
Kalau tidak ya pembersihan pasti terjadi.
Maka yang kita khawatirkan.
Dalam hal penanganan pencucian uang.
Jangan terlalu banyak expose-nya.
Kita kan tidak juga ingin menginginkan hanya menangkap orangnya.
Tanpa bisa melacak uangnya.
Nah, orang itu akan cepat-cepat memindahkan uangnya.
Dan tidak tertelusuri lagi.
Atau yang paling bahaya adalah.
Dia ambil tunai.
Dan tidak menggunakan lagi jasa perbankan yang modern.
Tetapi menggunakan hal-hal yang tradisional.
Itu akan lebih sulit lagi.
Dan bahkan mereka.
Apalagi di Indonesia.
Kita pasang badan.
Tapi uang tidak akan kembali.
Padahal bukan itu.
Kita menginginkan penegakan hukum pidana ekonomi itu.
Adalah orangnya telah melakukan pidana.
Tetapi yang lebih penting adalah tracing.
Itu bisa kembali kepada orang-orang yang kepada yang berhak.
Nah, dia dapat dari mana?
Seperti tadi disebutkan.
Ya memang orangnya bisa dilacak.
Kita tidak bisa menempatkan lagi.
Karena dia sudah sembunyikan lagi.
Terjadilah skema money laundering lagi.
Setelah adanya keributan ini.
Dan kemudian uangnya.
Diam-diam bekerja cepat-cepat.
Justru jangan yang malah.
Expose bicaranya banyak sekali.
Tapi tidak bekerja.
Ini yang tidak menguntungkan.
Akan ada banyak PR.
Yang punya otoritas.
Terkait dengan Panama Papers.
Sudah disampaikan oleh.
Dan juga Bu Yenti.